Warga Desa Bojonggaling, Kecamatan Bantar Gadung,
Kabupaten Sukabumi harus kehilangan anak kedua mereka.
AS yang masih balita saat itu baru selesai bermain.
Dan langsung menenggak cairan disinfektan milik ayahnya.
Yang rencananya akan digunakan untuk menyemprot masjid di sekitar rumah mereka.
AS sempat dibawa oleh orang tuanya ke Rumah Sakit Umum Daerah Pelabuhan Ratu.
Dan dilakukan kuras lambung korban.
RSUD Pelabuhan Ratu terpaksa merujuk korban.
Untuk segera dirawat di ruangan PIC untuk mendapatkan penanganan lebih lanjut.
Namun semua ruangan PICU di rumah sakit yang berada di kota dan Kabupaten Sukabumi penuh.
Keluarganya menceritakan bahwa anak ini diduga meminum cairan desinfektan.
Kemudian langsung kita lakukan tindakan namanya bilas lambung.
Jadi kita keluarkan cairan yang sudah diminum itu.
Sepanjang masa perawatan itu kami terus mencoba menghubungi beberapa rumah sakit.
Yang mempunyai picu seperti bunut, penuh.
Kemudian Hermina Sukabumi penuh.
Ke Bogor pun penuh.
Kami bahkan coba ke Hasan Sadikin juga penuh.
Ada di Jakarta, tapi karena ada PSBB di Sentul.
Itu mereka tidak bisa menerima dari luar wilayah.
Dr. Wisnu menambahkan, disinfektan bukan bahan yang aman masuk ke tubuh manusia.
Bila terteguk, bisa menimbulkan gangguan pada saluran pernapasan dan pencernaan hingga mengakibatkan kematian.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.